Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada Perdana Menteri Kamboja Hun Sen.
Sejumlah isu dibahas dalam pertemuan ini, termasuk kenangan Perdana Menteri Hun Sen tentang Presiden pertama Indonesia, Soekarno, yang juga kakek Puan Maharani.
ketua dpr ri puan maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada perdana menteri kamboja hun sen

ketua dpr ri puan maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada perdana menteri kamboja hun sen
ketua dpr ri puan maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada perdana menteri kamboja hun sen

ketua dpr ri puan maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada perdana menteri kamboja hun sen
ketua dpr ri puan maharani melakukan kunjungan kehormatan kepada perdana menteri kamboja hun sen